Aku bisa lihat pangeran kok.
Aku lihat pangeran gimana nolak gak mau sama aku.
Berarti kamu gak buta?
Kamu bisa lihat semua kejadian tadi.
Ternyata gue cuma halu doang.
Mungkin gue aja yang terlalu berharap.
ususku akan berjalan
Yang selalu ada di saat gue butuh dia.
Apalagi buat sharing masalah gue sama papa.
Maafin gue ya, batu bata.
Bukannya gue gak mau dengerin curhatan lo soal bokap lo.
Tapi kalau deket-deket sama lo.
Gue takut kena masalah lagi.
Om Alex lagi ada di sini.
Kasian Alex harus kerja di tempat seperti ini.
Semoga tindakanku benar untuk datang ke sini.
Karena aku jadi gak tega.
Harus membiarkan Alex merasa terpuruk sendirian.
Walaupun aku sadar resikonya sangat besar.
Kalau Pak Remon sampai tahu aku berniat untuk bantu Alex.
Selamat siang, Bu Lydia.
Ah.
Pak Alexnya udah datang?
Pak Alexnya belum datang, Bu.
Tadi Pak Alex telepon dan bilang katanya ada sedikit urusan di luar kantor.
Tapi sepertinya sebentar lagi Pak Alex datang kok.
Ibu Lydia mau nunggu?
Oke deh kalau gitu saya tunggu aja.
Ya udah kalau gitu Ibu Lydia bisa tunggu langsung di ruangnya Pak Alex.
Oh ya sekalian.
Tadi itu Pak Alex telepon saya.
Dia minta saya untuk memeriksa dokumen yang disita oleh bank.
Tadi Pak Alex juga udah info itu ke saya, Bu.

Dan saya sudah siapkan semuanya.
Yaudah kalau gitu mari Bu saya antar ke ruang Pak Alex.
Nanti saya antarkan dokumennya.
Ya, makasih ya.
Enggak cuma Om Alex.
Aku bisa lihat pangeran kok.
Aku lihat pangeran gimana nolak gak mau sama aku.
Berarti kamu gak buta.
Kamu bisa lihat semua kejadian tadi yang Om bicarain sama pangeran.
Om jangan salah paham dulu dong, Om.
Tapi aku denger semuanya.
Tadi barusan kamu.
Maksud aku tuh Tasya sama Fanya yang lihat.
Aku cuma dengar.
Aku beneran buta loh.
Om mau nuduh aku pura-pura buta?
tiga banget sih om
tiga banget sih om
Enggak.
gak gak gak
Om sama sekali nggak punya pikiran kayak gitu.
Jangan tersinggung ya kamu.
Aku gak tersinggung.
Saat kondisi aku lagi kayak gini, buta.
Orang yang aku cintai malah ninggalin aku.
Maafin sikap pangeran sama kamu ya, Mel.
Om akan berusaha sebisa Om.
Supaya pangeran balik lagi ke kamu.
Ya udah kalau gitu.
Om pergi dulu ya.
Hati-hati di jalan, Om.
Hampir aja lo ketahuan.
Lo sadar gak sih?
Kalau tadi sampai Om Alex tuh sadar.
Lo beneran gak buta, dia pasti akan kasih tau pangeran.
Pangeran akan tambah benci sama lo.
Om Alex pasti akan teror bokap lo.
Karena dia tahu kalau selama ini bokap lo udah nutupin semua kebohongan lo.
Kelupaan, gue tuh selalu kelepasan.
Jangan nyalahin Mel terus.
Kasian tau dia lagi sedih.
Kondisi perusahaan Alex ini benar-benar terancam.
Aku senang banget akhirnya kamu datang juga ke sini.
Aku tuh prihatin sama kamu, Lex.
Ini semua yang tambah bikin kamu hancur.
Itu dia, Rin.
Aku benar-benar butuh bantuan kamu.
Untuk bicara sama Raymond.
Supaya dia mau ngembaliin lagi.
Aset aku.
Aku harus cari cara lain, Lex.
Yang bikin dia gak curiga sama aku.
Kalau dia curiga.
Bahaya buat aku.
Ya, aku ngerti, Lid.
Aku curiga sebenarnya, Lid.
Aku perhatiin kayaknya.
Sebenarnya matanya nggak buta.
Tadi aku ketemu.
Pangeran di kampus.
Aku minta tolong sama dia untuk kembali ke Mel.
Tapi dia nolak.
Terus dia pergi gitu aja.
Terus apa hubungannya pangeran dengan kebutaannya Mel?
Waktu pangeran pergi ninggalin aku.
Terus si Mel kayaknya nolak.
Dia nggak terima gitu.
Yang nolak permintaan aku untuk deketin dia lagi.
Sebenarnya aku nggak terlalu yakin juga.
Karena Mel bilang sebenarnya yang ngeliat itu teman-teman dia.
Dia cuma denger aja katanya.
Tapi aku tetap curiga.
Kalau Mel sebenarnya matanya nggak buta.
Karena saat itu.
Tatapan matanya seolah-olah dia ngeliat aku.
Lebih baik sekarang kita lupakan.
Lupain dulu masalah Mel ya.
Iya, tapi nih.
Kamu tuh sekarang lagi butuh investor besar.
Untuk naikin saham perusahaan kamu.
Karena semua sektor vital usaha kamu udah ditarik sahamnya sama Pak Remo.
Jadi kamu mau kan untuk ngomongin lagi ke Raymond?
Supaya dia mau ngembaliin lagi saham-sahamnya di perusahaan aku.
Tapi aku butuh waktu ya, Lex.
Sementara perusahaan kamu ini harus berjalan terus.
Aku betul-betul butuh bantuan kamu.
Aku dan perusahaanku.
Saat ini diambang kehancuran.
Tolong selamatin aku ya, Lid.
Saat ini cuma kamu satu-satunya orang.